Dampak dari bencana erupsi Gunung Semeru yang terjadi pada Sabtu pekan lalu terus meluas.
Abu vulkanis dari semburan awan panas Gunung Semeru tidak hanya menempel di rumah dan jalan desa.
Tapi juga menutupi sejumlah tanaman warga, tak terkecuali rumput yang menjadi pakan ternak.
Seperti yang terjadi di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Warga kesulitan mencari pakan untuk ternak mereka.
Rumput dan daun-daun memang masih tersedia, namun semua tertutup abu vulkanik.
Untuk bisa dijadikan pakan ternak, warga pun harus mencucinya terlebih dahulu.
Sulit ya cari di lain desa, ya masih dicuci.
Kalau siang di rumah.
Merawat ternak, Pak ya.
Menyikapi hal ini, Dinas Pertanian Kabupaten Lumajang akan membuat kandang komunal.
Bagi ternak warga yang terdampak semburan awan panas Gunung Semeru.
Dari teman-teman dinas kami dan alhamdulillah bahkan perorangan para petani di wilayah di luar dua kecamatan.
Karena kita ada tiga desa di Pronojiwo dan dua ini sudah saling membantu.
Yang kedua, dinas-dinas.
Kabupaten lain di Jawa Timur.
Yang itu sudah masuk catatan kami juga akan batu bakatan dan sebagainya.
Termasuk untuk kegiatan kesehatan hewannya.
Tiga helikopter milik BNPB dan Basarnas Rabu kemarin mulai diterjunkan ke lokasi bencana.
Yang ditemukan Rabu siang.
Pengamatan udara dibutuhkan untuk memetakan wilayah yang terdampak semburan awan panas Gunung Semeru.
Hasil pemetaan selanjutnya akan dijadikan acuan bagi tim SAR untuk melakukan pencarian terhadap
Jadi pengamatan udara yang dilakukan adalah untuk memetakan wilayah yang terdampak.
Jadi wilayah mana yang terdampak itu akan kita lakukan pencarian.
Ada dua helikopter dari BNPB dan satu helikopter dari Basarnas disiapkan pula.
Selain melakukan pemetaan, helikopter juga akan digunakan untuk evakuasi korban hilang.
Yang ditemukan oleh tim SAR gabungan jika akses lewat darat tidak bisa dilakukan.
Nur Hadi Wicaksono.
Lumajang, Jawa Timur.